Disampaikan oleh Bapak Presiden tadi bahwa saat ini 10 ABK WNI kita sudah berada di dalam pesawat di Airbase Zamboanga dan siap untuk diterbangkan ke Jakarta.
Dan Bapak Presiden sudah menyebutkan bahwa upaya pembebasan ini melibatkan semua atau banyak pihak, semua anak bangsa.
Oleh karena itu kita sampaikan bahwa ini adalah diplomasi total yang tidak saja hanya terfokus pada diplomasi.
Government to government, G2G, tetapi juga melibatkan jaringan-jaringan informal yang sejak dari awal kita sampaikan.
Kalau teman-teman ingat bahwa kita sampaikan semua komunikasi, semua jaringan kita buka, semua opsi kita buka dengan satu tujuan.
Yaitu mengupayakan keselamatan 10 WNI kita.
Dan syukur alhamdulillah bahwa upaya ini.
Sudah berhasil.
Demikian yang ingin saya tambahkan kepada teman-teman.
Sekali lagi terima kasih atas doa yang diberikan oleh seluruh bangsa Indonesia terhadap proses yang sudah berjalan lebih dari satu bulan ini.